Sebagai jaminan utang ke lembaga keuangan bank maupun non-bank. Setidaknya ada 17 subsektor ekonomi kreatif di Indonesia yang bisa dijadikan jaminan, termasuk konten YouTube yang punya banyak.
Viewers atau subscribers. Kami bahas malam hari ini bersama Tauhid Ahmad, Direktur Eksekutif Indef. Selamat malam, Mas Tauhid. Selamat malam, apa kabar Mbak Tiffany? Alhamdulillah kabar baik, mudah-mudahan Mas Tauhid juga dalam keadaan baik.
Kita membahas seberapa mungkin sih sebenarnya aturan ini atau mekanisme ini diterapkan di Indonesia.
Kalau di beberapa negara seperti Amerika gitu ya, mekanisme ini kan sudah lebih dulu digunakan.
Tapi seberapa possible ini bisa diimplementasikan, diterapkan di Indonesia?
Baik dari sisi regulasi dan lain sebagainya.
Ya, saya kira memang produk kekayaan intelektual ini bisa diimplementasikan, tapi saya kira butuh waktu agak panjang.
Pertama tentu saja adalah regulasi berkaitan dengan penilaian aset ataupun aktiva yang biasanya memang ada regulasi yang dikeluarkan oleh Bank Indonesia mengenai aturan ini, mengenai karena penilaian kualitasnya.
Yang umumnya adalah.
Kalau bank yang mengenal surat berharga dan saham yang bisa diperdagangkan dinilai.
Kemudian ada tanah, gedung, rumah tinggal, pesawat udara, kendaraan bermotor, hingga mesin.
Jadi memang tidak mudah untuk bisa dikatakanlah dinilai dalam waktu relatif cepat.
Apalagi dari kriteria kriteria tadi yang bisa dikatakanlah HKI yang bisa dijadikan jaminan.
Nilainya itu bisa lebih tinggi atau lebih rendah, bisa under value atau over value.
Nah, ini yang saya kira memang perbankan belum memiliki pemahaman dan katakanlah batasan yang sama dan jelas bagaimana menilai HKI yang berbasis ekonomi kreatif tersebut gitu.
Misalnya sebuah lagu ya.
Lagu kan memiliki HKI.
Tentu saja lagu-lagu tersebut.
Amerika akan bernilai tinggi ketika viewers YouTube-nya akan tinggi.
Tapi memang apakah memang prosesnya nanti itu bisa dikatakanlah bisa divaluasi, bisa dijadikan nilai nominal yang nantinya bisa dipertukarkan dan nilainya bisa katakanlah di monetisasi.
Saya kira memang butuh waktu dan saya kira memang salah satu upaya yang perlu dilakukan.
Melihat mana yang paling prioritas dan mungkin dan valuasinya yang katakanlah tidak naik turun begitu.
Tapi bisa katakanlah cenderung meningkat gitu dan bisa lebih mudah dikatakanlah dibarterkan dan bisa dipahami terutama oleh kalangan lembaga keuangan bank non bank begitu.
Nah, bagaimana memahami ini?
Kalau misalnya kita lihat dari sisi penilaian, artinya ada indikator appraisal.
Kalau rumah jelas, gedung jelas, atau mungkin kendaraan bermotor.
Tapi kan kalau ini karya seni, sudut pandang orang orang terhadap sebuah karya seni itu kan berbeda beda.
Saya dengan Mas Taukid mungkin menilai satu karya intelektual gitu mungkin tidak sama.
Termasuk juga nantinya dengan lembaga perbankan ini.
Ini juga yang menjadi tantangan nantinya.
Karena itu memang yang pertama ya.
Pertama harus ada terdaftar.
Di HKI saya kira memang harus ada sertifikasi dan sebagainya.
Dan di appraisal berapa nilai pada saat itu.
Begitu sebagai basis informasi.
Yang kedua adalah tentu saja historical daripada seni tersebut.
Apakah memang sebenarnya untuk produk produk tertentu itu berdasarkan historikal apakah cenderung naik atau turun.
Karena tidak semua memiliki kecenderungan naik.
Apalagi kita lihat market.
Daripada produk produk ekonomi kreatif belum tentu bisa di apa namanya.
Disamaratakan begitu ya.
Memang ada kecenderungan kalau produk produk kreatif yang cenderung bernilai evaluasi digital dan mudah dikuantifisir.
Itu mungkin akan punya peluang lebih besar daripada karya seni yang atau produk kreatif yang sifatnya abstrak.
Atau kalangan yang memang hanya memiliki nilai di kalangan hobiis.
Dan memang.
Nilainya bisa lebih tinggi, tapi marketnya terbatas.
Jadi yang saya kira yang syarat market ini yang kemungkinan memungkinkan beberapa produk dari HKI untuk ekonomi kreatif ini bisa laku di pasar dan bisa dijadikan jaminan oleh bank begitu.
Namun tentu saja adalah di bank juga harus ada katakanlah ahli.
Ada orang yang paham, orang yang mengerti dan bisa menilai, mengakses ya.
Seluruh produk-produk yang sudah terdaftar.
Dalam pemerintah ini begitu.
Di satu sisi ini mungkin angin segar positif untuk para pelaku di ekonomi kreatif.
Tapi kita tahu bahwa ekonomi kreatif kita pun kadang-kadang masih dihadapkan dengan persoalan persoalan yang ya seperti pembajakan, ya kan.
Nah, ini juga yang akan dihadapi oleh lembaga keuangan nantinya ketika berhadapan.
Dengan mereka mereka ini.
Nah, artinya dalam proses ini regulasi kita sendiri seperti apa?
Mas Tauhid, memang sudah membereskan masalah-masalah ini belum?
Pembajakan, kemudian hak paten.
Ya, secara regulasi sebenarnya sudah diatur ya.
Tetapi prakteknya memang tanda kutip ya kita masih lemah.
Terhadap pengawasan terhadap produk-produk ekonomi kreatif.
Katakanlah kita tahu banyak lagu yang dihasilkan oleh para pencipta, tetapi diterima itu nilai apa.
Hak kekayaan intelektualnya yang seharusnya mereka bisa terima dari berbagai bisnis yang disebabkan oleh lagu tersebut begitu.
Nah, itulah yang kemudian menjadi titik terlemah ketika valuasi itu dilakukan.
Karena yang bisa dinilai ketika dia berada pada jalur jalur bisnis.
Yang sifatnya formal begitu.
Ketika dia masuk ke pembajakan dan sebagainya yang sifatnya katakanlah hidden ataupun informal, maka sulit untuk dihitung begitu.
Akhirnya itu yang kemudian membuat nilai rendah dari kalangan perbankan maupun non perbankan terhadap produk produk ekonomi kreatif begitu.
Sebenarnya bukan hanya katakanlah pembajakan dan sebagainya.
Tetapi katakanlah terkait dengan proses.
assessment sendiri atau penilaian sendiri yang harus katakanlah tidak standarisasinya itu harus dijadikan satu kesatuan, dan ini yang tidak ada begitu ya.
Mungkin dari peraturan pemerintah ini harus diturunkan standarisasi untuk valuasi dari masing-masing produk ekonomi kreatifnya akan seperti apa begitu.
Karena mungkin karena saking banyaknya itu akan berbeda satu sama lain kalau misalnya tidak ada standarisasi.
Maka sangat sulit.
Untuk dijadikan standar bagi kalangan perbankan maupun non perbankan untuk menilai begitu.
Paling tidak itu gitu.
Standarisasi valuasi ini tentunya harus menjadi poin utama sekarang yang harus dibereskan.
Jangan sampai nanti malah implementasinya di lapangan malah belang bonteng begitu ya, Mas Tauhid.
Tapi melihat ini sebenarnya ada tidak sih risiko untuk lembaga keuangan sendiri?
Ini kan seperti apa?
Ada nggak value-nya untuk lembaga keuangan?
Taruhlah misalkan ketika jaminan di tengah jalan nggak bisa bayar, gagal bayar, kemudian atau wanprestasi.
Wanprestasi, ada value-nya nggak buat lembaga keuangan?
Ya, memang ketika ini katakanlah ini dijadikan jaminan, maka yang sulit adalah berapa sebenarnya nilai pada saat ini ya.
Ketika atau pada saat.
Ini dijadikan jaminan sebelum transaksi baru begitu ya.
Nah, problemnya adalah penilaian sekarang mungkin nilainya bisa lebih turun ketika marketnya semakin berkurang gitu.
Nah, ini yang kan lagu pada saat booming misalnya itu sangat tinggi sekali nilai ekonominya.
Tapi lama kelamaan begitu tidak booming lagi, tidak lagi booming, maka nilainya akan turun.
Nah, ini yang kemudian harus di.
Pelajari oleh masing-masing.
Nah, resiko itu juga terjadi pada produk ekonomi kreatif lainnya ya.
Yang dia bisa suatu saat tinggi tapi suatu saat turun.
Nah, inilah yang kemudian resiko akan dihadapi.
Risiko yang paling buruk adalah kehilangan market.
Karena ini barang produk ekonomi kreatif yang marketnya adalah tentu pada kelompok-kelompok masyarakat tertentu yang memang sangat mengenal.
Dan mengetahui ya nilai.
Daripada produk ekonomi kreatif itu sendiri begitu.
Nah, ini yang saya kira katakanlah tantangannya ke depan.
Nah, ketika ini dipecatatkan sebagai katakanlah kekayaan dari perbankan misalnya atau non bank ketika menjadi milik mereka.
Maka tentunya belum juga ketika perbankan menjadikan nilai kekayaan.
Ketika diaudit dan sebagainya ini menjadi problem sendiri yang seharusnya juga perlu dikaji lebih lanjut ya.
Ketika ini menjadi satu regulasi.
Yang harusnya sistem secara utuh begitu.
Menarik juga kalau tadi selain standarisasi valuasi untuk menentukan sebuah produk gitu ya.
Atau karya ini booming atau tidak itu juga tolak ukurnya apa?
Ya kan kalau film apakah mungkin ada 1 juta penonton, 2 juta penonton.
Kalau lagu booming, boomingnya yang seperti apa itu juga jadi pertanyaan Kak Mas Tauhid ya.
Nah, untuk mengurangi risiko perbankan.
Lembaga keuangan bank atau non bank lah yang meminjamkan ini.
Untuk mengurangi itu harus bagaimana?
Apa yang harus dipersiapkan, diantisipasi?
Ya, yang pertama adalah saya kira memang dari sisi regulasi harus dibicarakan dengan Bank Indonesia maupun OJK ya.
Mengenai valuasi dari produk ekonomi kreatif, terutama untuk hak kekayaan intelektual.
Nah, harus distandarisasi, kemudian nilai minimumnya.
Karena kan mereka harus memperkirakan dengan time frame, katakanlah pembatasan waktu 5 tahun, 10 tahun.
Maka nilai itu bisa optimal, setelah itu akan turun.
Nah, pola-pola itu yang kemudian digunakan sehingga bisa dinilai berapa nilai sesungguhnya dan berapa tingkat bunga yang bisa ditetapkan ketika itu dijadikan katakanlah jaminan begitu ya.
Nah, ini yang saya kira harus dilakukan dari si regulasi.
Nah, pada level implementasi tentu saja saya kira harus dengan dilakukan kajian yang bukan kajian tapi diskusi yang mendalam dengan pelaku ekonomi kreatif.
Bagaimana mereka bisa menilai, memvaluasi, termasuk melihat prospek saat ini dan ke depan dan batasan waktunya kapan nilai daripada kekayaan intelektual itu bisa dihitung sebagai satu jaminan begitu.
Karena kan kalau misalnya saya utang.
Tahun, apakah 5 tahun itu masih nilainya sama atau tidak begitu? Atau saya 10 tahun nilai kekayaan intelektualnya sama atau tidak?
Nah, itu yang saya kira memang perlu dialog lebih mendalam ya.
Dan saya kira memang harus ada prioritas karena produk dari ekonomi kreatif banyak, mana yang valuasi katakanlah nilai marketnya yang cenderung stabil dibandingkan produk-produk satu dan lainnya begitu.
Intinya ini sebenarnya.
Baik baik saja, tapi memang banyak hal yang harus lebih dijelaskan turunannya secara lebih mendetail, lebih terperinci. Salah satu catatannya yang paling penting adalah standarisasi valuasi itu tadi ya, Mas Tauhid ya.
Terima kasih Mas Tauhid Ahmad, Direktur Eksekutif Indef, sudah bergabung dengan kami malam hari ini.
Selamat malam, sehat selalu, Mas.